Keluarga besar Kresna Wahyu Nurahmat.
Minggu siang melakukan ziarah di makam Kresna.
Di tempat pemakaman umum Giriloyo, Kota Magelang, Jawa Tengah.
Keluarga menggelar doa bersama.
Keluarga berharap pelaku diproses dan mendapatkan hukuman yang setimpal.
Minggu siang, keluarga besar Kresna Wahyu Nur Rahmat.
Siswa SMA Taruna Nusantara.
Yang tewas dibunuh menggelar ziarah di makam korban.
Di tempat pemakaman umum Giriloyo, Kota Magelang, Jawa Tengah.
Selain keluarga, ziarah juga diikuti teman-teman sekolah Kresna.
Di tengah suasana duka,
Keluarga Kresna berharap proses hukum terhadap pelaku segera dituntaskan.
Paman korban, Dudung Abdurrahman mengatakan,
Korban sempat bercerita sering terjadi aksi pencurian di asramanya.
Menurut Dudung, keluarga pelaku sejauh ini belum mengucapkan maaf kepada keluarga korban.
Maaf, Pak? Belum. Belum, Pak. Ada firasat mungkin, Pak, sebelumnya, Pak, keluarga, Pak? Tidak ada. Tidak ada firasat. Memang korban sebelum meninggal itu.
Beberapa minggu ke.
Yang lalu pernah bercerita kepada orang tuanya bahwa di kelasnya itu ada pencurian.
Tapi tidak terlalu mendetail siapa yang mencuri itu.
Hanya itu aja ceritanya.
Kresna, pelajar kelas 1 SMA Taruna Nusantara Magelang.
Sebelumnya ditemukan tewas di tempat tidurnya.
Di Geraha 17 Komplek Asrama SMA Taruna Nusantara Jumat pagi lalu.
Polisi telah menetapkan satu tersangka.
Yang tak lain adalah teman korban.
Tersangka kini ditahan di sel tahanan Polres Magelang.
Kini kita akan berbincang melalui sambungan telepon dengan Nur Andi Wijayanto.
Anggota Komite SMA Taruna Nusantara.
Selamat sore, Pak Andi.
Selamat sore, Mbak. Selamat sore. Ya.
Ya, kami sangat prihatin sekali dengan adanya tragedi ini.
Kemudian bagaimana tanggapan dari anggota komite terkait dengan kasus ini?
Jadi kami dengan pihak sekolah.
Baru saja kami juga melakukan rapat bersama dengan pihak sekolah dan orang tua.
Respon kami yang pertama adalah respon kepada orang tua siswa.
Jadi sifatnya supaya para orang tua siswa bisa tenang.
Kemudian respon kami berikutnya adalah kepada anak-anak kami.
Supaya anak kami pun juga bisa melanjutkan proses pasca kejadian ini dengan baik dan tenang.
Supaya proses belajar mengajar ke depan juga bisa berjalan normal.
Saat ini langkah-langkah yang disepakati dengan pihak sekolah.
Dengan pihak Pak Cecep.
Dengan pihak lembaga adalah proses untuk menangani supaya anak-anak didik kami bisa menjalankan proses belajar mengajar berikutnya dengan lebih baik.
Pada poinnya seperti itu.
Baik, kemudian adalah.
Adakah konseling khusus begitu ataukah pertemuan juga dengan para siswa atau seperti apa?
Jadi saat ini kami bersama-sama dengan IKA.
Setara juga.
Adalah Ikatan Alumni SMA Taruna Nusantara bersama dengan pihak sekolah dan kepala sekolah tadi juga meminta support dari teman-teman IKA.
Tara yang kebetulan berprofesi di bidang medik untuk mendampingi adik-adik kami, anak-anak kami.
Supaya dalam peristiwa pasca traumatik ini ada bimbingan, ada konseling.
Supaya apa hal-hal yang dirasa memberikan dampak secara positif bisa disampaikan.
Karena yang utama buat kami adalah anak didik kami, anak-anak kami bisa menjalankan.
Menerima proses ini yang pertama adalah pasti ada shocking di awal.
Tetapi harapan kami pasca kami dampingi, dampak shocking ini bisa secara bertahap bisa dieliminir dengan baik.
Dan yang paling utama adalah anak didik kami, anak-anak kami bisa melakukan proses belajar mengajar ke depan dengan baik.
Dan kami berterima kasih sekali dengan pihak sekolah, dengan Bapak Kepala Sekolah bahwa proses ini akan didampingi secara penuh.
Oleh beliau-beliau supaya hal ini tidak menjadikan dampak yang negatif ke depannya.
Seperti itu, Mbak.
Baik, Pak Andi, menurut Anda sebenarnya seperti apa sistem di sekolah ini ataupun sistem pengajaran begitu dan juga sosialisasi antar siswa?
Seperti apa yang Anda ketahui?
Yang kami ketahui adalah kebetulan sistem yang dianut di SMA Taruna Nusantara adalah sistem asah, asih, dan asuh.
Dan ini kebetulan saya juga sebagai alumni yang kebetulan ditempatkan di komite sekolah.
Jadi yang kami rasakan adalah sistem asah, asih, asuh secara harmoni inilah yang selalu menjadi bagian dari value kultur kami.
Jadi seperti masalah kedisiplinan, tata kelola, tata aturan, peraturan kehidupan siswa, hal itu menjadi bagian pedoman yang harus kami jalankan.
Supaya kehidupan kami yang berasrama dalam boarding school ini bisa berjalan teratur dan baik.
Saling hormat dengan senior kami itu menjadi bagian dari kultur kami juga.
Jadi jangan sampai dipersepsikan bahwa proses pendidikan yang bersifat untuk menegakkan tata aturan secara baik, secara harmoni ini akan menimbulkan dampak-dampak yang sifatnya tentunya harusnya baik ya.
Bahwa ada kejadian hal seperti ini, kami sepakat ini adalah kasuistik yang harus segera diambil langkah-langkah respon.
soal ada langkah langkah
Langkah preventive action ke depannya, ini yang harus kami rembuk dengan pihak sekolah dan lembaga.
Terima kasih atas informasi Anda, Pak Nur Andi Wijayanto.
Dan selanjutnya kita terhubung lewat sambungan telepon dengan Humas SMA Taruna Nusantara, Cecep Iskandar di Magelang, Jawa Tengah.
Selamat sore, Pak Cecep.
Ya, kami sangat prihatin dengan tragedi yang terjadi ini.
Sebenarnya bisa Anda ceritakan bagaimana
Kronologi kejadian ini?
Kronologi kejadian ini sesungguhnya sangat mengejutkan kami karena panjang 27 tahun tidak pernah terjadi kejadian yang seperti ini.
Dan kemarin itu betul-betul pelaku ternyata setelah dibongkar oleh kepolisian telah merencanakan dengan sangat rapi dan mengelabui petugas-petugas kami dari mulai pospam.
Membawa pisau sampai ke asrama dan kemudian setelah jam 9 masuk asrama, pelaku ternyata menyembunyikannya dan kemudian jam 3 sekian itu baru digunakan untuk melakukan tindakan yang menjadi tragedi bagi kampus kami SMA Sumatera Utara.
Jadi pelaku dengan sengaja dan nampaknya penuh perencanaan.
Mengelabui petugas-petugas untuk melakukan tugas atau untuk melakukan tindakan yang menghilangkan nyawa temannya itu.
Ini sebuah tragedi bagi kami dan walaupun ternyata setelah ditelusuri oleh kepolisian hanya individual, pelaku tunggal, dan sejauh ini tidak pernah kami memiliki siswa yang seperti ini.
Kalaupun ada kasus atau konflik-konflik kecil di antara siswa biasa diselesaikan. Dan.
Pada umumnya siswa kami diajari untuk saling asah, asih asuh, dan kemudian dengan berbagai macam tekniknya, bahkan sebuah makanan pun dalam asrama harus dibagi sejumlah siswa yang ada di asrama itu.
Jadi tidak bisa seorang siswa membawa makanan dalam jumlah banyak, sementara yang lain tidak kebagian.
Demikian pula jika sakit satu orang, yang lainnya pasti akan ikut membantu.
Lalu seperti itu. Begitu.
Iya, Pak Cecep, apakah kemudian sebelumnya ada indikasi ataupun perilaku-perilaku yang aneh ataupun menyimpang dari pelaku ini?
Memang sebelumnya walaupun ini tidak terdeteksi oleh kami sebagai pendidik karena pada umumnya siswa kami kan walaupun bervariasi dari segala macamnya.
Dalam arti mereka berasal dari Sabang sampai Merauke.
Agamanya macam-macam, gitu, perilakunya macam-macam, asal sosial ekonominya macam-macam.
Tetapi manakala melihat anak ini begitu memang kelainannya tidak terlalu menyolok sebenarnya, walaupun memang agak lain.
Agak lain artinya dia sering kali agak menyepi misalnya, atau melakukan segala sesuatu lebih menyukai sendirian.
Belakangan ternyata sering kali melakukan tindakan-tindakan yang seperti menggunakan sabun misalnya atau menggunakan sampo milik orang lain.
Dan bahkan belakangan mulai mengambil uang ya.
Dan kemudian sebenarnya 3 hari atau 2 hari sebelum kejadian sedang diusut ini.
Tapi belum sempat selesai pengusutan.
Keburu kejadian. Jadi apa namanya?
Apa yang dilakukan oleh pelaku ini awalnya dulu-dulu biasa-biasa saja.
Walaupun itu tadi sering kali terobsesi untuk menjadi seorang jagoan begitu.
Idolanya Rambo misalnya.
Walaupun baru belakangan kami menyadari, oh ternyata itulah salah satu penyebabnya. Begitu.
Adakah kemudian setelah kejadian ini,
Adakah kemudian bimbingan konseling ataupun psikologis yang dilakukan oleh pihak sekolah lebih ketat lagi begitu atau seperti apa?
Ya, ini menjadi input yang sangat berharga bagi kami.
Dan kami tentu melakukan langkah-langkah yang sangat sungguh-sungguh untuk mencegah hal ini terjadi.
Dan kemudian yang dilakukan oleh kami sekarang antara lain dalam jangka pendek justru merecovery.
Memulihkan keterkejutan dan luka batin dari seluruh siswa kami dan guru-guru kami.
Karena seluruhnya kecewa, sedih, terkejut yang luar biasa.
Bahkan trauma-trauma batin ini nampaknya perlu disikapi dan bahkan diobati.
Begitu, karena sungguh sesuatu yang tidak pernah terbayang.
Karena budaya yang dibangun ya budaya bangun apa.
Santun, budaya kerjasama, budaya saling asah, asih, asuh begitu.
Tapi justru terjadi hal yang tidak diduga. Begitu.
Meski ini memang persoalan personal atau hanya pribadi dan tidak ada kaitan dengan sistem ya.
Nampaknya kami tersusupi, boleh dikatakan, siswa yang tidak kami duga melakukan tindakan seperti ini.
Karena di waktu-waktu yang lalu, kalaupun ada kasus-kasus kecil, selalu saja dapat diselesaikan.
Tidak akan ada siswa yang berani menyakiti siswa lainnya.
Dan kalaupun melakukan bahkan pemukulan, ya pasti dikeluarkan.
Dengan keamanan, akankah kemudian ditingkatkan rutin adanya pemeriksaan terhadap anak-anak atau seperti apa, Pak?
Sebenarnya pemeriksaan, kemudian controlling, patroli itu selalu rutin dilaksanakan.
Petugas-petugas guru-guru kami yang melakukan tugas piket misalnya, kalau lalai itu bisa ditegur. Ya.
Jadi selalu ada patroli rutin, pemeriksaan, kemudian penjagaan keamanan yang cukup ketat sebenarnya gitu.
Jadi kasus ini sebenarnya tidak ada kaitan dengan kelalaian.
Tapi memang pelaku betul-betul dengan sangat rapi mengelabui petugas kami.
Dan tentu saja seketat apa pun selama ini kami akan tetap tingkatkan lagi.
Karena yang lebih penting lagi adalah bagaimana kami tetap menjaga seluruh siswa kami. Ya.
Jangan sampai terjadi lagi tentu di satu sisi, di sisi lain siswa-siswa yang ada ini harus segera kami pulihkan moralnya untuk segera bangkit.
Dan kemudian bisa belajar, berlatih, dan melaksanakan kegiatan-kegiatan tugas belajar lebih baik lagi di waktu mendatang.
Baik, kemudian Pak Cecep, dari pihak sekolah adakah kemudian bantuan ataupun dorongan penegakan hukum begitu terhadap kasus ini?
Nah, ini kami masih belum tahu ini perkembangannya.
Karena ini sedang bergulir di pihak kepolisian.
Dan kemudian nanti juga mungkin kami akan berkomunikasi dengan orang tua pelaku.
Dan kami tidak tahu nih.
Tentu saja nanti pada waktunya lembaga atau yayasan kami akan membahas soal ini.
Bantuan hukum, apakah akan diberikan atau tidak.
Tetapi pada umumnya di waktu yang
Lalu jika siswa melakukan pemukulan kepada temannya atau kepada adik kelasnya.
Pasti akan kami keluarkan gitu.
Jadi ini sebenarnya secara de facto siswa yang bersangkutan harus sudah dikeluarkan.
Karena pemukulan saja dikeluarkan begitu.
Tentu saja prosedur pengeluaran akan ditempuh oleh pimpinan kami.
Oleh lembaga perguruan teman.
Baik, Pak Cecep.
Apakah kemudian pihak sekolah sudah berkomunikasi dengan orang tua dari pelaku?
Di hari pertama, orang tua pelaku sudah berhubungan dengan pimpinan kami.
Dan selanjutnya sampai saat ini belum lagi ada komunikasi ya dengan orang tua pelaku.
Karena proses di kepolisian masih sedang berlangsung.
Dan mungkin orang tua pelaku juga sedang.
Sudah bertemu, saya tidak tahu dengan pelaku di tahanan atau di kantor kepolisian.
Kami belum tahu.
Karena ya di sekolah jaraknya cukup jauh juga dengan kantor kepolisian. Gitu.
Baik, Pak Cecep Iskandar.
Humas dari SMA Taruna Nusantara.